Ya, masih bersama kami di Good Morning pemirsa. Sebuah video seorang ibu yang sedang mengamen di sebuah rumah makan menjadi viral di media sosial.
Apa alasannya ya? Saya yakin beberapa di antara Anda sudah tahu. Ia mengamen dengan menyanyikan sebuah lagu berbahasa Inggris dengan fasih dan suaranya tergolong merdu. Kita lihat bersama.
Seorang ibu yang menjadi musisi jalanan ini menarik perhatian banyak orang dan mendadak viral di media sosial.
Di balik penampilannya yang sederhana, ternyata ibu ini memiliki suara yang bisa membuat orang kagum.
Ia menyanyikan lagu lawas milik Shania Twain berjudul You're Still the One dengan fasih.
Dalam video ini, terlihat beberapa orang langsung merekam saat sang ibu sedang bernyanyi.
Video ini sudah beredar di media sosial dan sudah disaksikan ratusan ribu kali.
Lagu berjudul You're Still the One ini aslinya dinyanyikan oleh penyanyi asal Kanada, Shania Twain, dan sempat menjadi hits pada akhir tahun 90-an.
You're Still the One terdapat pada album ketiga Shania Twain berjudul Come On Over.
Album Come On Over ini berhasil meraih predikat sebagai album penyanyi wanita terlaris sepanjang masa dan terjual lebih dari 40 juta kopi di seluruh dunia.